Penularan ini adalah dengan menurunkan resiko kita untuk menjadi sakit.
Tetapi kembali lagi, penurunan resiko sakit ini sangat tergantung juga dengan sistem kekebalan tubuh kita.
Ingat, vaksin ini bukan sesuatu zat kebal yang dimasukkan ke tubuh kita.
Tetapi justru suatu zat yang nanti akan melatih sistem kekebalan kita.
Nanti mungkin Dokter Dirga akan lebih banyak menyampaikan hal ini.
Di sisi lain bahwa kita ingat kita masih dalam situasi pandemi.
Artinya virus yang berada di sekitar kita ini masih banyak sekali jumlahnya.
Yang kedua, varian yang baru yang lebih ganas, lebih infeksius.
Itu juga menjadi faktor mengapa seseorang yang sudah divaksin masih memungkinkan.
Untuk menjadi sakit.